Kita bergeser ke informasi mengenai Presiden Joko Widodo yang hari ini melakukan pertemuan dengan Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong di Semarang, Jawa Tengah.
Selain menjalin kerjasama bilateral dalam bidang ekonomi, kedua negara juga sepakat menjalin kerjasama dalam bidang pariwisata, keamanan Laut Cina Selatan, hingga pemberantasan terorisme.
Dalam pertemuan yang berlangsung di Wisma Perdagangan Kota Semarang, Jawa Tengah, kedua pemimpin negara sepakat meneruskan kerjasama bilateral antara Indonesia dengan Singapura.
Dari Wisma Perdamaian, keduanya melanjutkan kunjungan ke Kendal untuk meresmikan kawasan industri Kendal ataupun KIK.
Kawasan industri yang mengambil semboyan Park by the Bay ini merupakan bisnis patungan antara anak perusahaan PT Jababeka, Graha Buana Cikarang dengan Sepcorp Development.
Sembawang Development dari Singapura.
Oleh pemerintah Indonesia, kawasan industri Kendal diharapkan dapat menghasilkan investasi senilai 200 triliun rupiah selama 5 tahun ke depan.
Investasi di Kendal Industrial Park PMD, dan saya sepakat bahwa kerjasama ini akan menjadi ikon baru hubungan bilateral Indonesia dan Singapura. Kerjasama ekonomi yang lain.
Kami bahas adalah kerjasama di bidang pariwisata dan penandatanganan kerjasama di bidang pariwisata diharapkan akan memperkuat kerjasama termasuk pengembangan destinasi wisata baru di Indonesia.